Bakalan efektif nggak ya? Banyak orang salah kaprah bahwa olahraga untuk ngebakar lemak di satu area itu harus menggerakkan banyak-banyak di area itu.
Itu adalah kesalahpahaman yang paling banyak, paling lumrah, dan memang udah paling mengakar kali ya.
Karena sebenarnya kan kalau kita bicara pembakaran lemak kan dia sifatnya sistemik.
Wait, wait, wait, wait. Ini berarti dengan cara yang seperti ini tuh ada risikonya nggak sih?
Karena kan kenceng banget ya di perut.
Olahraga yang di TikTok itu kan dia kan high impact banget tuh.
Kayaknya hentakannya benar-benar terasa banget.
Dia guncangannya tuh heboh banget.
Dan ini kalau untuk orang-orang yang punya masalah di pinggang misalnya.
Atau memang punya masalah sendi-sendi panggul, ini bisa bermasalah sebenarnya.
Karena kan hentakan yang keras, artinya kan gaya yang dihasilkan juga makin besar.
Sehingga kalau ada ketidakstabilan sendi, itu akan membuat suatu cedera.
Dokter Dika menambahkan, lemak visceral atau lemak yang tersembunyi
Di sekitar rongga perut dapat dihilangkan dengan olahraga teratur.
Pola makan sehat dan istirahat yang cukup.
Yang namanya sit up itu kan latihan untuk memperkuat otot perut.
Bukan untuk kemudian memangkas lemak perut.
Karena beda lapisan nih.
Jadi sebenarnya kita mesti melakukan kegiatan atau upaya.
Untuk membuat lemak yang di organnya ini yang berkurang.
Which is pertama tadi, kita menyeimbangkan kalori yang masuk.
Kalau bisa lebih sedikit dibanding kalori yang keluar.
Selain kepraktisan, netizen umumnya menyukai konten-konten.
Yang ringan dibumbui visual menarik.
Konten yang bergerak, entah itu olahraga, entah itu berlari.
Entah itu dance, entah itu joget-joget.
Apalagi kalau gambar bergerak yang itu merupakan jawaban atau solusi.
Terhadap apa yang mereka keluhkan selama ini, ya mereka lebih suka lagi.
Urusan ngecilin perut aja jadi kontroversi.
Jadi baiknya kalau nyari referensi untuk ngecilin perut tuh ke mana ya?
Informasi yang terkait dengan entah bagaimana membuat wajah menjadi cerah.
Kemudian perut menjadi datar dan lain sebagainya.
Kalau saran saya tetap ikuti media-media mainstream, bukan media sosial.
Jadi urusan kesehatan jangan asal comot referensi ya.
Meski viral, tak.
Berarti informasi yang disampaikan benar.